Terima kasih Anda masih bersama kami.
Wali Kota Surabaya Tri Rismaharini menargetkan.
Proyek pembangunan box culvert di kawasan Sememi Benowo
Rampung tahun ini.
Untuk melancarkan pengerjaan,
Pemkot akan berkoordinasi dengan Polres Gresik.
Saat pengerjaan proyek berlangsung.
Tak kunjung terselesaikan dan memicu banjir.
Di kawasan Surabaya Barat.
Wali Kota Surabaya Tri Risma hari ini.
Akan segera merampungkan proyek box culvert.
Di kawasan Sememi, Surabaya.
Yang saat ini hanya kurang 2 km.
Risma menargetkan pengerjaan box culvert ini.
Akan selesai pada akhir tahun 2018 mendatang.
Proyek ini harus segera dirampungkan.
Mengingat banyak keluhan dari masyarakat Sememi.
Yang selalu kebanjiran saat musim penghujan.
Dalam proses pengerjaan nanti.
Pemkot Surabaya telah mengirim surat ke Polsek Gresik.
Untuk membantu pengaturan jalan.
Saat proses pengerjaan proyek multi years ini berlangsung.
Sebab jalur yang dilalui proyek ini.
Merupakan jalur Surabaya Gresik.
Agar cepat rampung, Pemkot Surabaya.
Akan melakukan penutupan jalan.
Dan pengalihan arus lalu lintas.
Di Jalan Raya Sememi menuju Gresik.
Maupun menuju tengah kota Surabaya.
Proyek box culvert Sememi memiliki total panjang 20 km.
Yang dikerjakan dari ujung Jalan Banyu Urip.
Hingga Jalan Benowo dengan sistem pengerjaan multi years.
Tahun lalu Pemkot menganggarkan 142 miliar untuk proyek ini.
Dan dalam APBD 2018 melalui Dinas Pekerjaan Umum.
Ada anggaran 122 miliar.
Untuk pengerjaan sisa proyek yang kurang 2 km.
Dan ditargetkan selesai akhir tahun 2018.
Wahyu Pratama, Surabaya.